Sepertinya bisa mengubah cara pandang Anda terhadap tiwul.
Tiwul yang selama ini dikenal sebagai kudapan tradisional khas Gunung Kidul.
Tampil dengan wajah baru.
Tidak hanya dimodifikasi menjadi beragam varian rasa.
Tiwul juga dibentuk seperti cake.
Dan diberi warna-warni yang menarik hati.

Awalnya tiwul merupakan makanan pokok warga Gunung Kidul.
Yang terbuat dari singkong sebagai pengganti nasi saat beras langka di musim kemarau.
Sebagai warga Yogyakarta yang berasal dari Gunung Kidul,
Syabira Dwi Fadilah melihat potensi tiwul kini tak lagi hanya sebagai makanan penyelamat.
Dari bencana kelaparan di musim kemarau saja.
Dengan kreativitasnya, tiwul bahkan bisa dijadikan komoditi makanan yang menarik.
Dan memiliki nilai jual dengan melakukan beragam.
Beragam modifikasi.
Rasanya mengutamakan unsur tradisional, tapi juga dikemas dengan lebih modern dan Sabira memulai usaha cake tiwul sejak Mei 2000.
Walau kini omset penjualannya menurun akibat pandemi.
Syabira mengaku masih bisa menjual kek tiwulnya kurang lebih puluhan hingga ratusan kotak per hari.
Terutama di masa liburan panjang akhir pekan.
Dengan harga berkisar antara Rp47 hingga Rp55 per kotak.
Kek tiwul ini memiliki kelebihan bisa bertahan lebih lama dari tiwul tradisional.
Dalam suhu normal ruangan, cake tiwul bisa bertahan selama 4 hari dan 7 hari jika disimpan di dalam lemari pendingin.
Dengan 9 varian rasa, di antaranya Choco Oreo.
Kek tiwul ini begitu digemari kalangan muda.
Kan makanan tradisional, tapi kok bisa dikemas secara kekinian dan modern.
Nah, saya taunya itu dari Instagram tuh banyak banget food vlogger atau teman-teman yang review.
Tentunya jadi saya penasaran kan.
Nah, ini kebetulan saya mau keluar kota, jadi cocok banget nih buat oleh-oleh.
Sabira berharap kek tiwul karyanya dapat membuka wawasan masyarakat.
Bahwa tidak selamanya makanan tradisional harus kalah bersaing.
Dengan makanan makanan modern.
Dengan kreativitas, kejelian, serta ketekunan.
Makanan tradisional yang tadinya tidak menarik pasar anak muda.
Bisa menjadi sebuah komoditi yang dapat menghasilkan pundi-pundi rupiah.
Sekaligus juga melestarikan keberadaan makanan tradisional.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.